Jangan dorong, jangan dorong.
Para pengungsi berdesakan dan saling dorong.
Saat Presiden Joko Widodo memberikan bantuan sembako.
Untuk para pengungsi di Stadion Demang Lehman Martapura, Kalimantan Selatan.
Para pengungsi yang kebanyakan wanita ini.
Bahkan tak segan berteriak kepada Jokowi.
Meminta langsung paket sembako yang dibawa Jokowi.
Tangis anak-anak yang terjepit akibat himpitan ini pun tak lagi mereka hiraukan.
Yang penting mereka mendapatkan bantuan sembako dari presiden.
Malum saja, sudah hampir satu minggu mereka berada di pengungsian.
Dan tak punya makanan yang cukup selain pakaian di badan yang mereka bawa.
Saat menyelamatkan diri dari banjir.
Setibanya di Kalimantan Selatan pada Senin,
Jokowi langsung meninjau sejumlah lokasi yang terkena dampak banjir.
Jokowi meminta kepada jajaran yang telah hadir.
Untuk segera menangani mulai persoalan infrastruktur yang rusak akibat banjir.
Upaya evakuasi penyelamatan oleh BNPB.
Serta distribusi yang cepat dan masif kepada 20 ribu masyarakat yang mengungsi.
Saya hanya ingin memastikan.
Ke lapangan, yang pertama mengenai kerusakan infrastruktur yang memang terjadi.
Ada beberapa jembatan yang runtuh seperti yang kita lihat di belakang ini.
Ini juga salah satu jembatan yang runtuh akibat banjir.
Dan tadi saya sudah minta ke Menteri PU.
Agar dalam 3-4 hari ini bisa diselesaikan.
Sehingga mobilitas distribusi.
Barang tidak terganggu.
Saat meninjau lokasi banjir,
Rombongan mobil Presiden Jokowi sempat menerjang banjir.
Saat melakukan kunjungan ke Desa Pekauman Ulu, Martapura Timur, Kabupaten Banjar.
Kawasan ini merupakan kawasan yang terkena dampak banjir parah di kawasan itu.
Di desa ini, Presiden Jokowi meninjau luasnya dampak banjir.
Kawasan Kecamatan Martapura Timur ini.
Menjadi salah satu terparah.

Hampir semua warga di empat desa di kawasan ini yang mengungsi.
Selain mengunjungi Desa Pekauman Ulu,
Jokowi melanjutkan kunjungan ke Kecamatan Matraman.
Salah satu lokasi ambrolnya jembatan yang menjadi penghubung utama.
Antar kabupaten di Kalimantan Selatan.
Kunjungan Jokowi kemudian dilanjutkan ke penampungan pengungsi.
Di Stadion Demang Lehman Martapura.
Stadion sepak bola ini berubah menjadi pengungsian korban banjir.
Total ada 30.
Dari 134.654 penduduk Kalimantan Selatan yang mengungsi.
Sementara ada 23.900 lebih terendam.
Banjir juga telah menelan 16 korban meninggal.
Nani Hayati Martapura, Kalimantan Selatan.